Siapa yang tidak kenal James Bond?
Saya sih belum pernah kenal sama Jason. Belum pernah.
Saya tahu dia tapi dia nggak tahu saya.
Jadi sosok agen rahasia Inggris ganteng.
Dan James Bond kalau berantem seperti apa pun bajunya tetap rapi.
Rapi ya buat saya ya.
Saya meskipun tingkah pola seperti apa juga masih rapi.
Nah, baru-baru ini digelar sebuah pameran atribut James Bond di Paris, Perancis.
Mulai dari setelan jas, ada senjata rahasia seperti pulpen, jam, dan berbagai piranti canggihnya dipamerkan.
Ini hasil karya dari.
Oke, kita lihat bersama.
James Bond adalah film dengan sequel terpanjang yang pernah ada di dunia.
Dan di pameran James Bond yang digelar di Paris, Perancis ini memamerkan segala atribut tokoh agen rahasia tersebut.
Mulai dari debut film James Bond pertama, Dr. No, yang dibintangi oleh Sean Connery.
Dan dirilis pada tahun 19.
Hingga sequel James Bond terakhir, Spectre, yang dirilis pada tahun

Dalam pameran ini, para pengunjung juga bisa melihat koleksi mobil James Bond yang selama ini selalu disponsori oleh Aston Martin.
Seluruh koleksi jas yang dipakai James Bond serta berbagai senjata dan peralatan mata-mata yang canggih.
Juga dipamerkan dalam ekspedisi kali ini.
Bahkan selama pameran berlangsung, para pengunjung bisa mendengar lagu-lagu soundtrack film tersebut.
James Bond adalah sebuah karakter dalam novel karya Ian Fleming.
Hingga kini ada 24 sequel film James Bond yang diperankan oleh 7 pria ganteng dan seksi.
Sejak pertama kali dirilis, film ini selalu meraih keuntungan yang sangat besar.